Bank Century menjadi salah satu kasus yang belum tuntas pengusutannya di masa kepemimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi Jilid 4 era Agus Raharjo.
Dalam kasus ini, KPK baru menjerat mantan Deputi Gubernur Bank Indonesia Bidang 4 Pengelolaan Moneter dan Devisa Budi Mulya.
Yang divonis 15 tahun penjara di tingkat kasasi pada April 2015 silam.
Hingga 4 tahun kepemimpinan KPK era Agus Rahardjo, KPK belum kembali menetapkan tersangka lain.
Dalam kasus yang ditengarai merugikan keuangan negara lebih dari 7 triliun rupiah tersebut.
Kasus lain yang pengusutannya belum tuntas pada era pimpinan KPK Jilid 4 adalah kasus pengadaan Key Container Crane.
Yang menjerat mantan Direktur Utama PT Pelindo II, Richard Joslino.
Sejak RJ Lino ditetapkan sebagai tersangka pada Desember 2015 silam, hingga saat ini kasus tersebut belum juga dilimpahkan ke pengadilan.
Menurut Indonesia Corruption Watch, kasus dugaan korupsi berkaitan dengan Bank Century dan Pelindo II.
Hanyalah dua dari setidaknya 16 perkara besar yang hingga saat ini belum berhasil dituntaskan oleh pimpinan KPK.

Ya, misalnya pada saat pembacaan dakwaan disebutkan banyak yang diduga terlibat begitu.
Tapi sampai hari ini nyatanya masih beberapa orang saja yang diusut oleh KPK.
Selain dari itu, kita tidak hanya melihat sebatas seseorang ditetapkan sebagai tersangka.
Tapi yang kita harapkan adalah KPK bisa menuntaskan perkara ini sampai di pengadilan.
Terkait banyaknya kasus besar yang belum berhasil dituntaskan pada era kepemimpinannya,
Ketua KPK periode 2015-2019 Agus Raharjo pun tidak menampik hal tersebut.
Menurutnya, dalam pengusutan
Kasus besar memang memerlukan proses yang lebih kompleks sehingga memerlukan waktu yang lama.
Ya, penanganan kasus besar seperti itu memerlukan penyelidikan dan penyidikan yang jauh lebih kompleks.
Anda tahu pada waktu kita mau membawa Garuda aja.
Garuda waktu mau dibawa ke persidangan itu juga diperlukan waktu yang
Karena.
Berhubungan dengan banyak lembaga lintas negara.
Masa jabatan pimpinan KPK periode 2015-2019 era Agus Rahardjo berakhir pada Desember 2019.
Untuk kemudian digantikan oleh jajaran pimpinan KPK periode 2019.
Berkaitan dengan adanya belasan kasus besar yang masih menjadi tunggakan pimpinan KPK era Agus Rahardjo,
wakil ketua kpk periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh tiga
Lili Pintauli Siregar berharap di masa kepemimpinannya kasus-kasus besar yang mangkrak di KPK harus dapat dituntaskan.
Sehingga tidak menjadi beban untuk periode kepemimpinan selanjutnya.
Tapi paling tidak memang PR-PR itu kan harus diselesaikan, tidak bisa kemudian menjadi PR jilid 6 begitu ya.
Dan ini menjadi beban pimpinan baru untuk menyelesaikan tentunya.
Kalau kemudian ternyata ini menjadi kendala-kendala terhadap eksternal.
Misalnya dengan BPK, dengan lembaga internasional lainnya.
Nah, mungkin akan dilihat atau mungkin akan diperbarui apakah harus ada MOU.
Apakah harus kemudian soal trigger mekanisme itu diperankan maksimal atau seperti apa?
Sejumlah kasus yang belum berhasil dituntaskan pada era Agus Rahardjo tentu menjadi pekerjaan rumah.
Bagi pimpinan KPK periode 2019-2023 yang akan dilantik pada Desember.
2019. Pimpinan KPK.
Yang baru diharapkan dapat mengusut tuntas tunggakan perkara korupsi kelas kakap.
Dan menyingkap dugaan keterlibatan nama-nama besar di balik kasus tersebut.
Adia Fitriana, Andra Anhar, Jakarta.